Ini kalian pada ngapain sih?
Kampungan tau gak?
Kalian pikir ini lucu?
Jangan cuma minta maaf dong.
Tapi kamu turutin dong.
Secepatnya kamu pindahkan makamnya Nindi.
Supaya Andin itu gak kepikiran.
Dan dia gak sedih lagi.
Ya kan, Din?
Kok dia sengaja ikut mancing-mancing?
Padahal dia tahu kan.
Kalau makam itu palsu.
Lagian kenapa sih Al?
Kamu tuh selalu nunda-nunda rahasia besar.
Yang seharusnya Andin tahu.
Kamu kan udah janji untuk beritahu Andin.
Lagian apa?
Salahnya sih kalau Andin tahu sekarang?
Jangan bahas ini di sini.
Kamu tenang aja, Al.
Aku tahu batasanku kok.
Kamu jangan cari-cari pembenaran terus.
Atas kebohongan kamu.
Yaudah, yuk kita mulai makan. Ya.
Nasi ya. Ya.
Lagi.
Sa.
bentar lagi sampai rumah sakit kok kita
Selamat ulang tahun ya, Sya.
Ini buat gue.
Disimpan dulu aja ya.
Sa, ke kantin yuk, biar gue yang traktir.
Mana mungkin Elsa mau terima hadiah dari gue.

Kalian pada ngapain sih?
Kampungan.
kalian pikir ini lucu
Kalian pikir ini lucu?
Cuma orang yang jiwanya kerdil tega ngebully.
Ya.

Tuh gak mau punya cowok tukang bully.
Lagian lo juga cowok kali.
Lo harus kuat biar gak dibully lagi.

Kalau gue itu cowok culun yang pernah lo tolongin.
Karena kita beda kelas waktu itu.
Tapi gue gak pernah lupa.
Gue jadi diri gue yang sekarang.
Karena gue pengen ada di level yang sama sama lo, Sa.

Gue selalu ikutin perjalanan hidup.
Lo.
Supaya bisa deket sama lo.
supaya bisa deket sama lo
Lo malah udah sama Nino.
Kalau
Memang benar adik saya menghamili Elsa.
Dan adik saya tidak mau bertanggung jawab.
Kemungkinan besar Elsa marah.
Dan nekat untuk membunuh adik saya.
orang lain boleh bilang lo pembunuh sayang
Orang lain boleh bilang lo pembunuh, Sa.
Tapi di mata gue,
tapi di mata gue
Lo tetap bidadari penolong gue.
Lo itu adalah dunia gue, Sa.
Terima kasih.
adalah dunia gue
Saan.
Gue merasa, aduh.
Tolong tunggu di ruang tunggu ya, Pak. Biar dokter periksa pasien.

Gue cuma.
tidak ada yang bisa dipercaya
Please.
tidak ada yang bisa dipercaya

Mobil itu kan?
Dia ada di rumah sakit ini.
Aduh, aku takut ketemu Ricky.
Ma? Ma? Iya, Pak.
Sekali lagi saya mau ucapin terima kasih banyak.
Atas kepercayaan perusahaan Bapak.
Untuk mempercayakan PT El Nino Gemilang.
Untuk merenovasi gedung terbesar Bapak.
Kami sepakat dengan harga yang Pak Nino tawarkan.
Dan ini surat kontraknya, Pak Nino.
Silahkan dibaca dulu.
Jika sudah oke, Pak Nino boleh tanda tangan.
Saya rasa semuanya udah jelas.
Tidak ada lagi yang perlu dipertanyakan.
kalau gitu saya tanda tangan langsung pak ya
Hard copy-nya bisa dikirim nanti ke perusahaan saya, Pak.
Baik, Pak. Nanti kami akan segera bayar down paymentnya.
Pembangunannya bisa dimulai setelah saya kembali dari luar negeri 2 minggu lagi, Pak.
Siap, kita akan segera laksanakan dan realisasikan untuk pembangunannya.
Kalau gitu terima kasih banyak atas waktunya dan kerjasamanya, Pak.
Baik, Pak Nino.
saya lagi terima kasih pak ya
Iya, sama-sama Pak Nino.
Pak Yoga, terima kasih.
Mari Pak Nino, saya antar.
Kalau gitu saya permisi, Pak.
Bos bapak ternyata suka proyeknya.
Semoga lancar ya, Pak Nino ya. Ya.
Kalau gitu saya mau pamit, Pak.
Ya, nggak apa-apa. Sampai ketemu ya.
Apa udah sampai di rumah ya?
Chatnya nggak ada.
Kok gak diangkat sih?
Ma, Elsa udah nyampe rumah belum, Ma?
Oh, Elsa belum sampai rumah. Kenapa, Noh?
Aku udah selesai meeting, tapi kok Elsa belum sampai di rumah ya?
Memangnya dia ke mana ya?
Memangnya tadi dia bilang ke kamu gimana?
Tadi sih aku ngajak Elsa makan siang, Ma.
Terus karena aku tiba-tiba dapat telepon buat meeting.
Jadi kita pulangnya terpisah. Dia bilang mau langsung pulang.
Ini aku udah kelar meeting, aku pikir dia udah nyampe rumah.
Aduh, Elsa ke mana ya, Noh?
Yaudah, nggak apa-apa.
Gini aja mah, kalau seandainya Elsa udah pulang.
Aku sekarang mau langsung pulang juga.
Oke, Noh, nanti mama kabarin kamu ya.
Oke, hati-hati no. Bye. Ya, Ma.
Sampai ketemu di rumah.

Juga ya Elsa diperiksa. Gue ke kantin.
Ada tiga pasien dulu, Ma.

Yaudah kalau gitu.
Aku sempet ya ke toilet dulu sebentar.
Boleh dong peluk, jangan tahan-tahan.
Kamu ke sini aku udah masuk.
Kamu langsung aja ya ke dalam ya.